Bu, nangisnya udah selesai.
Kalau nangisnya udah selesai.
Seperti yang waktu saya laporan lewat telepon.
Kalau penjualan di toko.
Masih seperti kemarin-kemarin.
Jualan online keluar kota udah jalan.
Tambahan pemasukan dari situ.
Buat di dalam kota.
Kita jualan lewat gober.
Tapi belum rame.
Saran dari Serena.
Promosinya harus jalan terus.
Saya butuh uang banyak.
Buat beli tanah di kampung.
Buat lahan pertanian.
Saya mau menghabiskan umur saya di sana.
Tapi masih punya kegiatan.
Saya mau bertani.
Seperti orang tua orang tua saya dulu.
Kang.
iya pak dosen

Seperti yang disampaikan.
kita harus berpikir selesai
kita harus berpikir selesai
Pagi tadi.
Bahwa kegiatan mencopet bukan hanya bisa dilakukan di angkot.
Tapi juga bisa di bis atau di pasar.
Mari kita buktikan.
Saya mau merenung dulu.
Merenung di mana?
Di tempat yang tenang dan nyaman.
Saya bantu ngeluarin motornya dulu, Bu.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Buat 4 gelas.
Kamu kerja di sini?
Kamu habis dari mana sih?
Kan tadi saya udah bilang.
Merenung di mana?
Kan tadi saya udah bilang.
Di tempat yang tenang dan nyaman.
Tempat yang tenang dan nyaman itu di sebelah mana?
Mana ada tempat yang tenang dan nyaman.
Itu mah bukan merenung.
Ya kan bisa sambil merenung.
Kalau mau sambil berhayal juga bisa.
Kalau saya sih biasanya sambil berhayal.
pernah nggak ada di sini
ya ya sudah
ya ya sudah
ya ya sudah
Ada yang minta semen, pasir sama bata.
Katanya buat bikin posko.
Saya nggak kenal orangnya.
Enggak, Pak. Mungkin nanti mereka balik lagi.
Mau ketemu sama Bapak.
Ada yang kecopetan.
Ada yang kecopetan.
Di sebelah mana? Tunjukin.
Dia baru tahu kalau aku kerja di sini.
Lagi nunggu temennya.
Yayan ketemu di sini. Permisi.
Ibu yang kecopetan.
Ikut saya ke pos, Bu.
Terima kasih sudah datang.
Sedang nggak sibuk?
Tapi sengaja meluangkan waktu.
Pesan minum dulu.
Nggak usah. Saya kebetulan nggak bisa lama-lama.
Kita langsung to the point aja.
Yang mengeroyok kalian bukan cuma dua.
Berarti masih kurang dua.
Hajar dua orang lagi.
Bapak bersedia mendukung saya.
Saya nggak sendiri.
Karena dana yang dibutuhkan Bang Edi cukup besar.
Kebaikan Bapak dan teman-teman akan saya ingat dan akan saya balas.
Kamu nggak usah ikut campur.
Saya bukan mau ikut campur, cuma mau ngejaga Pak Mandor.
Maksudnya mau ngebela?
Mungkin semua yang kerja di sini bakal ngebela Pak Mandor juga.
Hati-hati, kalau nanti proyek ini ada masalah, jangan salahin saya.
Kamu gak takut sama mereka?
Sebetulnya saya takut.
Bu, nangisnya udah selesai.
Bu, kalau nangisnya udah selesai, tolong bilang ya.
Kalau ibu nangisnya udah selesai, saya sebagai penanggung jawab keamanan di sini.
Mau gantiin uang ibu.
Nangisnya udah selesai.
Uang ibu yang kecopetan berapa?
Si ibu tadi belanja bawa uang 50.000.
Kira-kira mau belanja apa aja?
Paling sayuran, tempe, tahu.
Kalau daging ayam?